Ingin mengokohkan kembali untuk merebut Jakarta.
Saya Ketua PKS DKI Jakarta.
Bang Wibi, Ketua DPW Nasdem DKI Jakarta.
Dari koalisi nasional ke koalisi Gubernur Jakarta.
Dan dengan 18 kursi.
Menang legislatif, menang gubernur.